Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo memastikan pelaku teror bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar.
Sempat menjalani program deradikalisasi saat yang bersangkutan ditahan di LP Nusa Kambangan.
Pelaku yang diketahui terafiliasi dengan kelompok jaringan terorisme Jemaah Ansarud Daulah JAD.
Masih masuk ke dalam kelompok merah.
Sebelumnya ditahan atau di proses di LP Nusa Kambangan.
Artinya dalam tanda kutip masuk kelompok yang masih merah.
Sehingga tentunya untuk proses deradikalisasinya juga tentunya membutuhkan.
Teknik dan taktik yang berbeda karena memang yang bersangkutan.
Masih susah untuk diajak bicara, masih cenderung menghindar.
Walaupun tentunya sudah mulai melaksanakan aktivitas.